Di sela-sela kegiatannya meninjau Sungai Citarum,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ikut membuat mural di bantaran Sungai Citarum.
Pembuatan mural ini digagas oleh seniman dan budayawan Sunda Tisna Sanjaya.
Gubernur yang biasa disapa Kang Emil.
Memilih tembok dengan dasar berwarna biru dengan cat tembok berwarna oranye.
Goresannya ini melambangkan dua tema dengan arti dua harapan di dalam satu tembok.
Di gambar pertama, Ridwan Kamil mengisahkan harapan masyarakat.
Yang ingin menikmati air Sungai Citarum untuk kebutuhan sehari-hari.
Dan di tema kedua, Gubernur hanya menuliskan nama klub Persija.
Dan juga Persib yang dilingkari dengan tanda hati.
Ia berharap pengeroyokan supporter yang terjadi pada Minggu 23 September.
Menjadi yang terakhir dan supporter kedua klub bisa sungguh-sungguh berdamai.
Mimpi kedua, mudah-mudahan di simbolis ini Persija.
Selalu damai, ya. Tidak ada lagi hal-hal negatif.
Sengaja dindingnya biru, tulisannya oranye.
Jadi melebur jadi satu komposisi campuran warna yang estetikanya positif.
Dan juga penuh pesan-pesan.